Lembaga Survei Indonesia atau LSI merilis hasil survei elektabilitas capres dan parpol.
Pasca pembatalan Piala Dunia U20 di Indonesia.
Berbagai respon publik terkait isu ini tak luput dipublikasikan oleh LSI.
Batalnya perhelatan akbar Piala Dunia U20 2023 di Indonesia mendapat respon.
Dari masyarakat hingga mempengaruhi elektabilitas partai dan juga capresnya.
Sebab tidak sedikit masyarakat yang menilai bahwa sepak bola Indonesia.
Masih diselimuti kepentingan politik.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia Jayadi Hanan lewat hasil surveinya menjelaskan.
Elektabilitas Ganjar Pranowo mengalami penurunan yang cukup tajam.
Dan untuk mengulasnya sudah bersama kami Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia,
Jadi Hanan, selamat malam.
Selamat malam, Mas Bram.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ingin meminta bagaimana kemudian analisanya begitu.
Karena yang menarik adalah tidak hanya dalam satu simulasi saja, tapi.
Membuat dua simulasi.
Kita akan lihat bersama.
Pertama adalah simulasi 19 nama.
Ini yang menarik.
Ketika tadi kita membacakan di paket berita,
Nama Ganjar Pranowo ini sempat turun.
Tapi kemudian dalam simulasi 19 nama.
Ternyata masih lebih tinggi paling tidak 0,5 begitu.
Apa yang terjadi begitu, Mas?
Yang pasti pertama itu terjadi penurunan.
Karena sebelumnya itu sekitar 26 ya.
Di simulasi yang sama.
Tidak berbeda dengan.
Penurunan di simulasi tiga nama.
Jadi mengapa ini Ganjar masih teratas?
Karena kan ada banyak nama di bawah.
Jadi nama-nama di bawah itu kan mengambil suara bukan hanya dari Ganjar.
Tapi juga dari Prabowo dan dari Anies Baswedan.
Tapi ketika kemudian tiga tiganya disimulasikan hanya tiga nama ini.
Maka kemudian tadinya suara-suara yang kecil-kecil memilih.
Kan ada banyak tuh nama-nama.
Ada Puan Maharani, Airlangga Hartarto, Caimin.
Nama-nama seperti itu.
Itu ada yang terdistribusi ke Ganjar, ada yang ke Prabowo, ada yang ke Anies gitu.
Kalau saya ingin fokus di 19 nama dulu.
Kenapa kemudian tidak bermigrasi pada dua nama yang ada di sini?
Ini sebetulnya cukup.
Ini kan terjadi peningkatan juga.
Saya persisnya lupa ya kalau 19 nama itu.
Sama Anies juga begitu.
Jadi penurunan suara untuk Ganjar itu juga terdistribusi sebagian ke Prabowo dan Subianto dan Anies.
Cuman dia tidak terlalu jelas kelihatan kalau dibandingkan dengan ketika kita membuat simulasi tiga nama.
Nanti kalau simulasi tiga nama itu akan lebih terlihat jelas kalau kita lihat trennya gitu.
Kalau dikaitkan dengan tiga nama ini, pemilih Ganjar umumnya itu bukan pemilih Anies.
Nah, kalau bukan Anies pilihannya, maka yang lebih dekat adalah ke Prabowo.
Irisannya masih lebih dekat begitu ya ke Prabowo.
iya lebih dekat
Karena pertama sama-sama dekat dengan Jokowi, ya, sama-sama di endorse oleh Jokowi.
Pak Prabowo walaupun bukan kader PDI tapi dia berada dalam pemerintahan Jokowi.
kalau anies kan berada dalam pemerintahan jokowi
Di luar pemerintahan saat ini.
Jadi dengan pola seperti itu maka kemungkinan kalau Ganjar turun, kemungkinan turunnya itu akan pindah ke satu kemungkinan ke Prabowo.
Kalau tidak ke Prabowo, turunnya itu angka itu bisa pindah ke yang ragu-ragu atau belum memutuskan pilihan.
Atau misalkan nama satu partai, misalkan Anda menyebutkan tadi Puan Maharani begitu.
Belum terlihat perpindahan itu.
Belum ada gitu ya.
Kita akan coba fokus pada kemudian simulasi tiga nama.
Anda katakan ini lebih spesifik begitu ketika angkanya turun maka akan pindah ke dua.
Bisa Anda jelaskan dulu turunnya berapa kira-kira?
Artinya memang, tapi jadi sebetulnya penurunan Ganjar itu sudah mulai terlihat.
Kecil angkanya untuk dinilai secara statistik sebagai signifikan. Tapi
Tapi kalau kita kaitkan dengan sekarang sudah berarti trennya memang turun.
Nah, tapi dari Februari ke April atau awal April itu turunnya kelihatan betul tajam gitu.
Nah, kalau kita lihat di sini sebetulnya ada satu angka lagi yang harus kita tampilkan untuk melihat perpindahan.
Tidak menentukan begitu ya?
Nah, itu kalau kita hitung ya.
Ada peningkatan pemilih yang pindah menjadi ragu-ragu.
Tetap ada ya?
Walaupun kemudian kalau di slide berikutnya irisannya tidak ada. Iya.
Jadi agak kita bisa mengatakan ini stagnan ya.
Tapi yang cukup banyak tambahannya juga adalah di yang ragu-ragu.
Tadinya belum memutuskan pilihan itu tinggal 14 di Februari.
Sekarang di awal April menjadi sekitar 17 lebih.
Jadi distribusi pemilih Ganjar itu tidak hanya ke Prabowo tapi juga ke undecided yang paling banyak.
Artinya yang tadinya sudah yakin pilih.
Yang tadinya sudah mendukung Ganjar, pada April awal itu menjadi ragu-ragu.
Tentu pertanyaan yang menarik, kenapa jadi ragu-ragu, kenapa pindah kan.
Kita sembari melihat.
ini kemudian kami coba
Ini tren yang tadi saya bilang ya.
Tren begitu ya?
Paling tidak ada di Januari, Februari, dan Maret.
Ini angkanya bisa kita lihat bersama.
Saya kotai terlebih dahulu.
Nah, pertanyaannya yang jelas adalah ketika Anda mengatakan Ganjar sudah terjadi penurunan.
Paling tidak dari 36 kemudian menjadi 35.
Kemudian jauh sekali menjadi
Apa yang terjadi?
Ini Januari 36 kan turun tuh.
Kemudian turun tajam lagi.
Jadi yang ingin saya katakan bahwa memang sejak Januari itu sudah mulai terlihat gejala penurunan ini.
Prabowo pada saat yang sama ketika Ganjar mulai menurun.
Prabowo juga mulai naik kan?
Ganjar turun satu.
dua puluh tiga menjadi dua puluh enam gitu ya
Sementara Anies kan cenderung stagnan di sini.
Tidak ada penambahan.
Jadi kalau mau dikatakan gejala penurunan suara untuk Ganjar itu sudah terlihat sejak Januari.
Artinya kalau mau dikaitkan dengan Piala Dunia, ada faktor lain yang menyebabkan penurunan suara Ganjar itu bukan hanya Piala.
Soal endorse dan kedekatan dengan Pak Jokowi antara nama Prabowo dan juga Ganjar.
Itu salah satu yang kita duga keras menjadi faktor penyebabnya.
Dan kalau kita lihat di April dibandingkan dengan Januari dan Februari, jumlah pemilih yang tadinya memilih Jokowi di tahun 2019 kan pada Januari itu masih sekitar 50-an persen ke Ganjar.
Pemilih Jokowi yang memilih Ganjar itu.
39, tadinya 50-an.
Itu yang dengan demikian kita bisa mengatakan bahwa perpindahan suara Jokowi ke Prabowo itulah yang menyebabkan antara lain kenaikan Prabowo. Ya.
Mengapa terjadi perpindahan suara itu?
Yang bisa kita lihat adalah dua hal.
Endorsement Jokowi itu sudah mulai terlihat sebetulnya.
Silakan sambil dicatat, Mas.
Di sini belum terlihat karena ini cuma Oktober ya.
Endorsement Jokowi itu mulai cukup kencang kepada Prabowo di kisaran di sini.
Di kisaran November.
Akhir tahun ya?
Iya, menjelang akhir tahun itu kan banyak sekali ketemu segala macam, bahkan di salah satu acara ulang tahun partai Pak Jokowi menyebut walaupun secara bergurau.
Mungkin berikutnya Pak Prabowo, jatah Pak Prabowo kan kira-kira itu ya.
Macam-macam lah pola endorsementnya itu.
Nah, itu tampaknya mulai berpengaruh.
Kenapa mulai berpengaruh?
Karena para pemilih Jokowi itu kan selama ini mengasosiasikan Jokowi dengan Ganjar.
Tapi kemudian Jokowi memberikan sinyal.
Ada alternatif loh, kira-kira gitu kan.
Nah, yang mungkin masih ragu-ragu mendukung Ganjar atau yang belum mendukung mulai melihat, oh kalau gitu selain Ganjar alternatifnya adalah Prabowo.
Atau kemudian karena nama.
Ganjar pada saat ini belum kemudian secara jelas deklarasi begitu dibandingkan dengan Prabowo dan juga Anies.
Itu potensial juga menjadi salah satu penyebab.
Kan orang kalau dia sebenarnya pendukung Ganjar tapi nggak jelas, lalu dia mencari yang lebih jelas.
Kebetulan yang terlihat lebih jelas itu Prabowo kan sudah dideklarasikan dan Pak Jokowi mengendorse-nya.
Nah, tetapi turunnya kan sedikit.
Nah, ketika apa namanya menjelang April turunnya itu kan tajam.
Kan kira-kira sama tuh.
Jadi hitungannya pas.
Dengan demikian kita bisa mengatakan bahwa.
Turun tajamnya suara dukungan terhadap Ganjar di April itu tidak serta-merta disertai dengan pindahnya pendukung yang tidak lagi mendukung Ganjar itu ke calon lain.
Belum tentu linear begitu ya? Tidak.
Ada yang pindah, yaitu pindah paling banyak ke Prabowo Subianto, tapi lebih banyak lagi yang pindah menjadi ragu-ragu.
Di sinilah kemudian peluang Ganjar untuk menaikkannya dirinya kembali ke depan.
Dia harus membujuk kembali yang ragu-ragu untuk naik.
Dan lebih sulit lagi mungkin kalau membujuk yang sudah milih Pak Prabowo ya.
Sebaliknya Pak Prabowo harus memastikan juga agar yang tadinya ragu-ragu ini kan sama-sama kuat.
Tindak kembali Ganjar, balik ke dia.
Demikian juga dengan Anies ya.
Oke, kalau begitu pertanyaan ini ingin saya kemudian bersihkan lagi.
Kemudian pertanyaannya, seberapa mungkin kemudian ini akan berubah?
Apakah sangat menentukan bagaimana respon mereka terhadap momentum yang ada?
Atau kemudian ini sangat bisa diotak atik lagi tanpa harus menunggu momentum?
oke kalau begitu pertanyaannya ini saya kemudian bersihkan lagi kemudian pertanyaannya seberapa mungkin kemudian ini akan berubah
Indonesia jadi tuan rumah Piala Dunia itu kan peristiwa yang kemungkinan tidak terlalu berumur panjang.
Apalagi nanti sebentar lagi kita ada isu mudik, ada isu Idul Fitri kan, ada banyak isu yang bisa menimpa isu itu, masyarakat sibuk kan.
Kan isu mudik juga, isu mudik lebih besar eskalasinya dibanding dengan isu Piala Dunia kan.
Orang bisa kecewa dengan Piala Dunia, gagal dengan Piala Dunia, tapi kan dia tetap bisa makan, tetap bisa beraktivitas, tetap bisa kerja.
Banyak masyarakat yang terkait begitu ya, Mas?
Iya, lebih banyak. Nah, kalau soal isu yang lain seperti Idul Fitri atau isu mudik itu kan melibatkan masyarakat secara langsung kebanyakan gitu.
Jadi potensi ini untuk berubah tentu saja karena diduga perubahan peta dukungan itu karena faktor isu atau faktor event.
Event itu kan ada yang bisa berjangka panjang, ada yang bisa berjangka pendek.
Terutama kalau dia ada kaitannya ditimpa oleh isu yang lain.
Nah, di situ peluang bagi Ganjar.
Tapi pada saat yang sama, baik Pak Anies maupun Pak Prabowo juga tetap punya peluang untuk memperpanjang isu itu.
Ternyata kekecewaan masyarakat terhadap calon tertentu seperti Ganjar itu bisa membuat perubahan suara.
Jadi tinggal bagaimana melakukan manajemen isunya di situ.
Tapi ada satu faktor yang lebih kuat.
Yang bisa mempengaruhi ini, yaitu endorsement.
Endorsement itu bisa berlangsung jangka panjang.
Oke, pertanyaannya begini.
Kita tahu beberapa hari yang lalu kemudian Pak Prabowo membawa Zulkifli Hasan dan juga Ganjar Pranowo dalam satu mobil.
Ya, itu potensial untuk mengembalikan, ya, mengembalikan itu.
Jadi misalnya isu kekecewaan terhadap Piala Dunia nggak jadi sudah mulai fading away, sudah mulai. Atau orang.
Mulai lupa begitu. Ya kan?
Orang kecewa kan nggak lama.
Nggak terlalu lama.
Suami istri juga kalau saling kecewa biasanya nggak terlalu lama.
Jadi ada masanya, apalagi kalau didatengin, diobatin, kecewanya segala macam ya.
Terus faktor kedua tadi, faktor pertama tadi, endorsement Pak Jokowi kemudian diperkuat lagi terhadap Ganjar.
Sehingga orang melihat, oh kayaknya yang lebih utama di endorse Pak Jokowi adalah Ganjar bukan Prabowo gitu.
Kalau kemarin kan terlihat setara.
Kalau nggak Ganjar, Prabowo gitu.
Kalau Pak Jokowi kemudian memberi kesan lagi bahwa sebetulnya yang lebih utama yang di endorse adalah Ganjar, mungkin yang ini bisa balik lagi.
Atau malah yang ini.

Kemudian ini akan juga bisa terpengaruh ketika ada endorse dari Jokowi ke seorang Ganjar.
Kalau hanya faktor itu yang dihitung ya.
Tapi jangan lupa kan setiap kandidat ini punya upaya masing-masing untuk membujuk pemilih.
Yang menjadi sasaran sekarang memang adalah pemilih yang pada 2019 mendukung Pak Jokowi.
Nah, itu yang menjadi sasaran.
Pemilih yang memilih Jokowi di tahun 2019 itu.
Oh, tetap ada ya?
Artinya Anies juga tetap.
Cuman bedanya adalah Anies kan nggak di endorse Pak Jokowi.
Oke, Mas Jayadi terakhir.
Berarti kalau kemudian Anda mengatakan tadi soal isu Lebaran, isu mudik akan menjadi pertaruhan juga bagi yang belum menjawab.
Apakah kemudian nanti kepuasan terhadap kinerja pemerintah utama di Lebaran akan cukup mempengaruhi paling tidak dua nama ini?
Tingkat di data pada April, sebenarnya bukan hanya data April, di data, semua data ini.
Tingkat kepuasan kepada presiden itu berpengaruh pada distribusi suara.
Umumnya yang puas kepada presiden itu paling banyak milih Ganjar dan Prabowo.
Yang tidak puas dengan kinerja presiden, dominannya memilih Anies. Ya.
Kalau misalnya kinerja presiden terus tinggi seperti sekarang, maka ceruk yang secara langsung bisa menguntungkan Anies itu berarti kan makin sempit.
Jadi kalau kinerja Pak Jokowi tetap dianggap bagus untuk masalah mudik, untuk masalah penyelenggaraan Idul Fitri dan seterusnya, ini bisa membantu dua ini untuk tetap bertarung.
Masalahnya adalah dua ini bertarung.
Kan dua-duanya sekarang bertarung dengan kolam yang sama.
jadi dengan kolam yang sama
Oke, baik, baik. Kita akan tunggu seperti apa kemudian apakah Idul Fitri dan momentum berikutnya akan mempengaruhi paling tidak dua atau kemudian Anies juga akan mulai terdampak oleh hal tersebut.
Terima kasih, Mas Bram.
Hanam, Direktur Eksekutif LSI telah bergabung sama kami di malam hari ini.